Pengelola Tol Cipali masih menutup res area kilometer 86B Kecamatan Cipeundeuy, Subang dari para pemudik.
Pasalnya semburan api hingga kini masih belum berhasil dipadamkan oleh petugas.
Terlihat kobaran api setinggi 6 meter masih membara di res area kilometer 86B ini.
Beberapa unit mobil pemadam kebakaran dari Pertamina EP juga terlihat di lokasi semburan api.
Rest area pun kini tampak sepi.
Para pedagang pun dilarang untuk berjualan sementara waktu hingga proses penanganan selesai.
Mereka memilih membereskan barang dagangannya dan berjualan di tempat lain.
Mulai dari pedagang kantin hingga minimarket mengevakuasi semua barangnya.
Tak hanya itu, pedagang pun kehilangan penghasilan hingga 7 juta rupiah perharinya.
Padahal saat arus balik ini merupakan masa-masa mereka mendapat keuntungan berlebih.
Salah satu pedagang makanan dan minuman ringan mengaku harus kehilangan omset 5 hingga 7 juta rupiah perharinya.
Ia kini terpaksa akan berjualan di tempat lain.
mereka juga harus berjualan di tempat lain
Bagi kami, bagi pedagang, ini momen, tapi karena ada hal seperti ini ya kami memaklumi.
Yang penting kita selamat semuanya.
Jadi hari ini kita beres-beres, kemas-kemas supaya barang kami bisa terselamatkan.
Pihak pengelola Tol Cipali masih berkoordinasi dengan instansi terkait untuk penanganan semburan api tersebut.
Pihaknya juga belum bisa menentukan apakah penutupan rest area akan permanen atau bisa kembali dibuka di kemudian hari.
Itu kita masih melihat perkembangan.
Apakah upaya-upaya yang dilakukan oleh Astra Tol Cipali yang dibantu oleh Pertamina EP dan juga disupport oleh kepolisian.
Baik Polres Subang, Polda Jawa Barat maupun rekan-rekan dari TNI, serta banyak instansi lain dalam memadamkan api ini.
Itu bisa kita lakukan atau tidak.
Tentunya itu dulu yang menjadi fokus kami.
Saat ini para pekerja tengah melakukan pemasangan seng penutup agar api tidak menjalar ke bangunan yang ada di rest area tersebut.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.